Ya udah, sekarang kita ke makam Nindi ya.
Tapi sebelum itu aku mungkin harus tanya dulu kali, Ma.
Aku kan belum tahu makam Nindi ada di mana sekarang.
Yaudah, yuk kita barengin di sana ya.
Iya, Ma, aku mau kasih bunga buat Nindi.
Aduh, Pak Bos bener-bener dah.
Masih aja centang atuh chatnya.
Dia yang punya rahasia.
Gue yang mau mati berdiri nyimpennya.
Semua ancaman kamu tidak membuat saya takut, Elsa.
Tapi kira-kira Papa Surya kuat atau tidak ya?
Setelah mengetahui semua kebenaran ini.
Kemarin aja soal masalah hacker.
Kesehatan Papa Surya.
Andin juga bisa stres berat.
Kalau sampai kondisi Papa Surya memburuk.
Kebenaran ini harus terungkap.
Star Hotel Sentul. Kalau memang Ricky.
Dia akan muncul di Sentul nanti.
Gue harus sampai hotel lebih dulu.
Tante, sorry, jangan salah paham, Tante. Tadi Michi sempat jatuh dari sepeda, saya cuma bantuin aja. Terus.
Kakinya agak memar jadi harus diobatin. Kalau begitu saya langsung pamit dulu, Tante ya.
Mari Tante. Angga, kita sarapan bareng deket sini ya.
Tante sama Michi belum sarapan. Kamu juga belum kan? Ah, kebetulan belum, Tante. Kalau nggak ngerepotin.
Gak apa-apa. Enggak dong, ya. Deket-deket sini aja, ayo. Aduh, waktunya mepet lagi. Dari kantor majalah.
Saya harus ke rumah sakit. Terus habis itu langsung meeting lagi di kantor. Harus cepetin.
Pak. Ya, ya. Ya udah jauh deh. Nggak kekejar nih. Kalian. Kamu serius? I want you to be happy. Ma. I love you, Ma. I love you more. Tapi enggak. Tante.

Pak Al, Bapak udah ditungguin di ruangan meeting.
Kamu tolong cari OB ya.
Itu handphone saya kecemplung.
Terus minta dikeringin ya.
Baik, Pak.
Ini kenapa HP Al nggak bisa dihubungi ya?
Gak biasanya Al begitu.
Sayang, ini handphonenya papa nggak bisa dihubungin.
Oma telepon mama ya.
Hari ini adalah hari pertama aku ngajar setelah libur.
Jadi cuma ada satu kelas.
Halo Andin, gimana? Kamu udah selesai ngajar?
Gimana ngajarnya? Lancar?
Alhamdulillah, Mas, semuanya lancar. Ini aku baru aja selesai.
Baguslah, syukur alhamdulillah.
Kebetulan sekali nih, kamu kan udah selesai ngajar.
Terus makamnya Roy.
Boleh, Ma, aku mau.
Oke, good dan kalau gitu. Yaudah nanti kita jemput ya.
Ya udah, nanti kita jemput mama ya.
Ke makam sama Andin.
Aduh, Andin kan belum tahu soal makam anak yang kosong.
Dan gue juga cuma bisa jaga rahasia ini karena disuruh sama pak bos.
Bisa berabe nih kalau Bu Bos ke sana sama Andin.
Hah, mau ke mana kamu?
Iya, Sa. Kamu kenapa, Sa?
Ini Nino itu ada kunjungan ke proyeknya di Sentul.
Terus Nino ngajak aku, Ma, katanya mau sekalian jalan-jalan di sana.
Sebentar lagi jemput kok.
Kirain ada apa ya, Ma?
Pak, sejak Elsa hamil, Nino itu romantis banget.
Penuh perhatian sama Elsa.
Mama tuh seneng banget liatnya, sayang.
Pak, kemarin-kemarin itu Nino malah daftarin Elsa senam.
Terus beliin buah, beliin bunga.
Luar biasa sekarang tuh Nino romantis.
Bener dimanjakan banget ya.
Apa kabar cantik?
Mau apa lagi?
Gimana kelas senamnya?
Bunga yang gue kirim udah terima juga kan?
Astaga, itu semua kan Ricky yang ngelakuin.
Kalau papa sama mamanya Nino sampai tahu, habis gue.
kamu udah siap
Udah siap.
Ma, Pa, aku sama Nino berangkat dulu ya.
kita langsung jalan ya ma
Nino, Elsa, have fun di sana, happy happy kalian berdua ya.
Baik-baik ya sana ya.
Another honeymoon ya, Pak.
Hati-hati.
Papa jadi pengen honeymoon juga nih.
Biar mereka aja.
Mama senang banget mereka mesra.
Kok Mas Al nomor teleponnya kok susah banget dihubungin ya?
Takutnya nanti dia mikir aku ke mana lagi.
Gak apa-apa ya?
Aku nanti pakai sandal jepit deh, biar nggak jatuh.
Duh, kalau ntar di TPU ada tukang gali yang kasih tahu Andin kalau makamnya kosong bagaimana ya?
Terus ntar Andin stres lagi.
Aduh, pusing gue.
Pak Bos, Andin mau ke makam nih sama Bu Bos, Rena dan saya.
Ya, aku centang satu sih.
Ih, bikin gue khawatir aja dah.
Maaf ya, nunggunya lama.
Gak apa-apa, santai aja.
Jadi kamu perlu majalahnya buat apa?
Iya, saya butuh majalah itu buat nyelidiki sesuatu yang penting.
Kamu kerjanya jadi apa sekarang? Detektif?
Bentar ya, ini karyawan saya lagi cariin.
Oke, makasih loh.
Ini majalah yang Ibu minta.
Ini semua majalah City Style keluaran tahun 2016.
Silahkan dicek jika memang ada yang Bapak cari.
Ya, makasih. Permisi Pak, Bu.
Ini kok nggak ada ya?
Iya, kamu yakin ini udah semuanya?
Iya, ini udah lengkap kok semuanya.
Mungkin majalah yang kamu cari bukan majalah City Style. Majalah lain mungkin.
Sikap Pak Martin memang berubah.
awalnya dia terkesan buat pelajar sekarang dia punya sikap yang lebih baik
Dia terkesan bekerja.

bukan kebaikan di dunia

Dia jadi menutup-nutupi.
Apa Pak Martin berbohong ya untuk melindungi Ricky?
Iya, mungkin kayak gitu deh.
Oke, kalau gitu kamu coba ingat-ingat aja mungkin nama majalahnya apa.
Kasih tahu saya, nanti saya bisa tanyain teman-teman redaksi majalah lain.
Yaudah kalau gitu saya boleh minta nomor kamu?
Oke, saya anterin aja ke depan.
Kamu parkir di mana?
Oh, berarti tadi yang nyerempet saya itu kamu?
Sorry banget Ren, tadi saya buru-buru.
ini saya ganti ya
Apa, gak usah.
Ini lecetnya banyak loh.
Saya nggak enak kalau harus ngutang sama orang.
Gak usah, tenang aja.
Yaudah, saya cabut ya.
sampai ketemu ya
Lu pusing ya?
Pulang aja yuk, yuk.
Ini kan juga sebentar lagi sampai kan.
Masa putar balik sih?
Kalau kamu gak kuat.
Ya udah, kita putar balik aja.
Besok-besok aja kita ke makamnya.
Ya udah kalau gitu.
Ya Allah, gimana nih?
Masih centang satu.
Harusnya operasi Mang Dadang udah selesai.
Gimana ya keadaannya?
Apa dia udah buka mulut ke Mbak Andin?
Mampir makan siang dulu ya.
Terima kasih banyak atas kerja keras kalian ya.
Saya melihat laporan keuangan.
Pada trimester ini cukup meningkat.
Dan sangat baik.
Nanti saya akan memberikan bonus.
Untuk setiap divisi.
Meeting hari ini saya cukupkan.
Terima kasih banyak.
Handphone Bapak udah diambil OB.
Dan udah dikeringkan juga.
Sekarang udah diletakkan di ruangan Bapak.
Oke.
nanti ynurahin lagi
terima kasih bu
terima kasih bu

Kayaknya aku harus cari sendal dulu deh.
Takutnya pakai sendal ini nanti kepleset.
Kenapa-napa kan?
Gue aja yang beli.
Benar-benar kamu yang beli aja.
Tunggu bentar ya.
Oke, silahkan Mbak.
Ini sendalnya berapa ya?
Aduh, chatnya Pak Bos masih centang satu lagi.
Mudah-mudahan Andin gak napa-napa deh ah.
Itu dia.
Kembaliannya ada di dalam.
Iya. Saya ganti dulu.
Ya, ini sendal ini taruh di mobil ya. Ayo.
Eh, tapi beli bunga tabur dulu kali ya.
Eh, oh iya benar.
Di situ ya.
Pak Al, ini ada beberapa berkas.
Apa operasi batu empedu atas nama Pak Dadang.
Nomor kamar 211 sudah selesai?
Sebentar saya cek dulu ya, Pak.
Pasien atas nama Pak Dadang sudah selesai dioperasi, Pak.
Oh gitu ya?
Operasinya sudah selesai dan berjalan lancar.
Aku jadi tenang, Pak.
Semoga Bapak cepat sembuh ya.
Ibu, saya Randy, Bu.
Asisten Pak Aldebaran.
Saya ke sini untuk mengecek keadaan Mang Dadang.
Pak Al meminta saya.
Kalau operasinya lancar dan kondisi.
Mang Dadang baik baik aja.
Alhamdulillah Pak Randy, operasinya berjalan lancar.
Kok lama sih?
Ngabarinnya?
Mau pesen apa?
Kamu ini kenapa sih? Lagi mikirin apa?
Enggak mikirin apa-apa.
Pesen apa ya?
Coba pilih yang kamu suka.
Pesen apa ya?
Dari semalam sikap Elsa aneh.
Apa ini ada hubungannya dengan Ricky?
tidak ada hubungan
aku ingin tahu

Gue gak bisa diem aja.
Ya, betul, Bu. Ada apa ya, Bu?
Kau bisa bantu saya?
Bantu apa nih ya, Bu?
Saya minta kamu tolong awasi kamar 211 atas nama Bapak Dadang.
Dan siapa aja yang datang buat nemuin dia.
Sekarang kamu catat nomor saya.
Mang Dadang udah selesai operasi.
Dan Randy nemuin Mang Dadang.
Berarti nggak lama lagi.
Mang Dadang akan dipertemukan dengan Mbak Andin.
Kamu gak apa-apa?
Ada apa sih?
Ada yang luka nggak?
Enggak ada.
Ini basah aja.
Kamu ini kenapa sih?
Kayak nggak fokus.
Iya sayang, aku minta maaf ya.
Aku nggak sengaja.
Sayang, aku ke toilet sebentar ya.
Ada yang aneh dengan Elsa.
Dari kemarin sikapnya nggak biasa.
Apa ada yang disembunyikan?
Tolong bersihin, Mbak.
Maaf tadi gelasnya jatuh.
Minta tolong dikeringin ya.
Mama ke sini sama Reina.
You are a proud daddy, Roy.
Kamu pasti bangga sekali punya anak seperti Reina.
Roy, kamu tenang di sana.
I love you so much.
Semoga kamu tenang di sana.
Ini bunganya buat Om Roy.
Oma, aku mau kasih bunga ke makam opa.
Kenapa Pak Bos kagak jawab-jawab chat gue ya?
Bikin gue deg-degan aja deh ah.
Ini bunga buat opa.
Buruan bales dong, Pak Bos.
Ya udah, sekarang kita ke makam Nindi ya. Tapi sebelum itu aku mungkin harus tanya dulu kali.
Aku kan belum tahu makam Nindi ada di mana sekarang. Yaudah, yuk kita bareng ke sana ya. Iya, Ma. Aku mau kasih bunga.
Buat Nindi. Aduh, Pak Bos bener-bener dah. Masih aja centang atu chatnya. Dia yang punya rahasia, gue.
Mau mati berdiri nyimpennya. Mir?
Bu, ayo. Kok dari tadi lihat handphone aja, ada masalah? Ibu Bos, bakalan ada masalah.
Keluarga, tapi bukan keluarga saya, melainkan keluarga Alpahari.
Ini Bu, biasa emak saya minta transfer, tapi gampang ntar aja. Dari tadi saya nyari.
Sinyal susah. Yaudah yuk.